Dan bagaimana keseruan Alobank Festival di hari ketiga?
Langsung saja kita terhubung dengan anchor CNN Indonesia, Mevri Syari.
Mevri, 2 hari belakangan kita sudah melihat secara langsung bagaimana serunya Alobank Festival.
Ada penampilan-penampilan dan juga all in one tergabung dalam satu festival.
Di hari ketiga ini, apa yang bisa kita nikmati di hari terakhir begitu ya digelarnya Alobank Festival ini?
Ya, Ferdi, ini keseruannya kalau boleh saya gambarkan langsung dari Istora Senayan, Jakarta. Di belakang saya.
Ini adalah para penonton. Hai semuanya.
Ini adalah para penonton yang sejak tadi berada di area outdoor stage.
Jadi mereka ini datang di sini dari pagi loh.
Bahkan rangkaian acaranya baru akan dimulai di Auto Space ini pada siang hari.
Namun mereka sudah memadati area ini dari pukul
Pagi tadi.
Sejak dibuka gate-nya, mereka sudah meramaikan area ini karena memang tidak mau melewatkan kesempatan untuk benar-benar kembali hadir dalam satu festival musik yang diselenggarakan.
Kalau kita tahu memang di masa pandemi COVID-19 ini kan kemarin sempat terhenti ya.
Namun karena adanya pelonggaran-pelonggaran yang juga sudah dilakukan yang diumumkan oleh pemerintah.
Akhirnya juga memang rangkaian acara Alobank Festival 2022 ini diselenggarakan.
Nah, kalau tadi keseruannya seperti ini.
Yang sepertinya masih pada fokus karena ini juga dipandu oleh dua orang MC di atas sana.
Nah, sekarang saya mau tanya-tanya langsung sama mereka yang dari tadi udah datang di sini.
Dan ngakunya sih memang sengaja pilih hari ketiga, hari Minggu.
Karena sebelum-sebelumnya mereka ini harus kerja dulu.
Jadi sengaja menyempatkan waktu di 2 hari ini.
Apa sih yang membuat kalian kemudian excited banget, tertarik sekali untuk bisa hadir ke acara
Alobank Festival 2022 ini di hari ketiga.
Oke, kalau aku sih karena kan aku dari Senin sampai Sabtu itu kan kerja kan, cuan cuan cuan terus.
Sekarang tuh pengen kayak healing aja sih sambil nyanyi-nyanyi bareng band yang kita mau kayak gitu.
Ngefans banget sama band ini atau gimana?
Kita sih emang udah lama ya Yan ya.
Ngerencanain untuk nonton ini dari sebelum pandemi juga.
Jadi baru kesampaiannya karena udah dikasih izin juga kan ya untuk nonton, jadi baru kesampaiannya sekarang.
Apa sih harapannya dengan adanya pelonggaran yang dilakukan?

Seperti ini tuh apa yang diharapkan?
Semoga sih makin banyak lagi program musik kayak gini.
Maksudnya kan sekarang juga pandemi udah mulai surut gitu ya.
Semoga sih nanti bakal terus ada-ada lagi buat ngibur kita.
Ya harapannya sih kita makin boleh bebas untuk nonton acara.
Nggak cuma konser dan juga lain-lainnya sih.
Jadi makin bisa banyak hiburannya tahun-tahun ke depan.

Terima kasih banyak Mbak Firdiani dan juga Mbak Dina.

Udah lama banget ditunggu-tunggu, nanti saya juga mau ikutan nonton.
Tapi sebelumnya saya mau informasikan dulu kepada Ferdi.
Bahwa lagi-lagi ini merupakan arena atau suasana di.
Jangan ngomong jorok, Adit.
Seru banget kan.
Langsung disapa oleh Adit, Insomnia dan juga.
Sepertinya saya akan tunjukkan dulu, ini dia kehadiran dari salah satu penampil atau performer yang hadir di area outdoor show stage hari ini.
Ini adalah Juicy Lucy yang merupakan penampil pertama pada pukul 1 siang ini.
Kita sambil tunggu ya.
Dan Juicy Lucy bukanlah satu-satunya yang akan tampil hari ini.
Karena nanti masih akan ada line up yang juga luar biasa.
Ada Sal Priadi pada pukul 3 sore nanti.
Akan ada Hi-Fi juga di 19.30.
Dan akan ada Diskoria pada pukul 21.30 nanti.
Tidak hanya di area outdoor stage saja, tapi nanti akan ada juga nih.
Alobank Intimate Concert yang akan dilaksanakan di special show stage.
Akan ada Feast, ada Mocha, ada Barasuara, ada 420.
Dan juga ada run.
Saya sengaja akan diam dulu biar teman-teman yang saat ini sedang menyaksikan, Anda pemirsa yang sedang menyaksikan CNN Indonesia saat ini bisa juga menikmati satu sajian.
Dari Juicy.
Juicy.
Lucy bukanlah satu-satunya yang akan tampil pada hari ini di hari ketiga pelaksanaan Alobank Festival.
2022. Karena di hari Minggu ini akan ada juga penampilan dari Sal Priadi pada pukul 3 sore nanti.
hi fi pada pukul sembilan belas lewat tiga puluh discoria pada pukul dua puluh satu lewat tiga puluh
Kalau tadi Ferdi lihat di sekitar saya masih sepi.
Sekarang udah rame banget. Jadi saya akan ajak bergeser dulu. Saya akan membiarkan mereka untuk menikmati penampilannya.
Karena saya akan ajak Ferdi melihat satu fasilitas lain yang juga bisa dikunjungi atau didapatkan jika Anda datang ke Alobank Festival hari ini.
Yang ada di sekitar saya atau di belakang saya ini adalah booth-booth dari setiap unit bisnis dari CT Corp.
Jadi memang di sini disediakan banyak sekali booth bagi Anda yang ingin kenal lebih dekat terkait dengan unit-unit bisnis dari CT Corp itu sendiri.
Kalau tadi saya sudah dapat informasi dari teman saya.
Bahwa salah satu rangkaian acara yang juga di.
Diramaikan oleh para pengunjung adalah adanya job fair yang berlangsung sejak pagi tadi hingga siang hari.
Nah, bedanya memang kalau tadi Ferdi sempat tanya apa sih yang spesial, apa yang beda dari pelaksanaan Alobank Festival hari ke-1, 2, dan juga 3.
Kalau biasanya yang ramai, yang juga memenuhi area Istora ini adalah mereka yang menjadi fans dari K-pop ya.
Di hari pertama ada NCT Dream, ada Red Velvet di hari kedua.
Nah, di hari ketiga ini adalah mereka.
Yang memang suka sekali atau memberikan ketertarikan lebih kepada para musisi-musisi lokal Indonesia atau musisi dalam negeri.
Dan juga mereka-mereka yang datang ke area job fair.
Seperti informasi yang sebelumnya sudah Ferdi bacakan.
Ada lebih dari 20 ribu pelamar yang memiliki ketertarikan untuk bisa bergabung menjadi keluarga besar CT Corp.
Kalau kita lihat memang pelaksanaan Alobank Festival 2022 ini sesuai dengan namanya.
Mengusung konsep all in one.
Artinya adalah satu untuk semua, semua untuk satu.
Dengan makna dengan satu genggaman.
Anda semua dapat mengakses seluruh akses di kehidupan manusia.
Begitu pula sebaliknya bahwa seluruh akses di kehidupan manusia ini.
Bisa diakses melalui satu genggaman saja.
Yakni melalui Alobank.
Nah, ini kayaknya udah pada mulai rame lagi.
Tapi saya mau informasikan juga kepada Ferdi.
Dan juga semua teman-teman yang saat ini menyaksikan.
Anda juga bisa merasakan langsung.
Experience-nya bergabung dengan tim dari unit-unit usaha yang ada di CT Corp.
Salah satunya adalah CNN Indonesia Experience.
Di mana di booth tersebut ada banyak fasilitas yang bisa Anda lakukan.

Podcast dengan narasumber yang luar biasa.
Akan ada dua podcast spesial.
Yang diselenggarakan di hari ketiga.
Di mana yang pertama akan ada CEO dari Alobank.
Saya akan cerita lebih lanjut lagi.
Tentang apa sih sebenarnya?
Pesan dan apa.
Konsep yang diusung oleh Alobank.
Yang membedakan dengan bank digital lainnya.
Selain itu, kita akan seru-seruan juga.
Bersama dengan dua orang presenter.
Anastasia Pradita dan juga Rian Ibram.
Dan kayaknya yang juga nggak bisa dilewatkan adalah.
Kesempatan untuk ngerasain atau merasakan.
Bagaimana rasanya menjadi anchor?
Dan juga reporter dari CNN Indonesia.
Untuk itu, nggak bosan-bosan saya ingatkan kepada Anda.
Untuk bisa bergabung mengunjungi booth.
Ferdi habis ini mau bareng saya?
Kita nyanyi bareng sampai malam nanti. Ferdi. Baik.
Seru banget kayaknya ya.
Kalau tidak ke mana-mana.
Tidak punya planning.
Ke Istora Senayan saja.
Tadi sudah disampaikan oleh Mevri.
Bagaimana keseruan dan juga hype-nya.
Semakin tinggi di hari terakhir ini.
Nanti kita ketemu di sana, Mevri.
Terima kasih laporannya.
Selamat kembali bersenang senang di sana.